Pekerjaan kamu karena Mas nggak lama. Oh, gitu ya. Gimana baiknya menurut Mas aja? Mas pergi dulu ya. Don't miss me. Don't miss me. Oke, bye-bye. Bau-bau kebohongan. Kebohongan apalagi yang dilakukan aki-aki tua itu? Dikiranya gue Lu gua. Lu pijitin gua dah. Mau. Lu pijitin gua. Lu dong. Halo. Bebeb, sekarang kan udah waktunya buat masuk aula.
Mendingan kita buru-buru deh masuk ke aula.
Ih, kantin mulu.
Pak Amir jadi mau ngejelasin daftar online SNMPTN.
Emang kita hari ini kan disuruh ke sekolah buat itu.
Biar kita tahu gimana caranya daftar online SNMPTN.

Kayaknya gue gak ikut daftar deh.
Soalnya kan gue udah fix buat kuliah di Singapura.
Jadi mendingan kalian aja.
Gue tunggu di sini deh.
Gue juga gak ikutan daftar ah.
Gue yakin kalau gue tuh gak bakal keterima.
Lagian gue juga udah siap-siap.
Kok buat daftar di swasta.
Lu jangan pesimis gitu dong.
Ye, gue bukan pesimis.
Tau gak? Hah? Daripada gue capek-capek mikir.
Akhirnya gue mewek.
Ikut mah ikut aja.
Siapa tahu keterima.
Jadi selama ini semua otak gue tuh lu bilang beruntung gitu.
Keberuntungan buat hidup gua? Hah?
Gue gak punya otak gitu menurut lo?
Udah deh, kamu tuh gak usah dengerin yang lain.
Aku yakin kok kamu cerdas.
Dan kamu bisa kok buat masuk.
Orang lah yang bilang lo tuh cerdas.
Bebek melmel lu kan?
Satu orang maksudnya apa tuh?
Maksud lu yang lain gak anggap gue cerdas gitu, ha?
Cuma bebek gua doang.
Yaelah ya, ini perjelas mulu.
Eh, tapi Boy, kalau gue boleh saran ya.
Mendingan lo tes juga deh SNMPTN di Jakarta.
Soalnya kan kita nggak tahu besok-besok bakal gimana.
Takutnya nyokap lo berubah pikiran.
Nyuruh lo kuliahnya di Jakarta aja.
Gitu. Jadi daripada lo nyesel ntar.
Gak tes di sini? Mendingan lo tes deh.
Yang Cindy bilang bener sih, Boy.
Iya sih benar juga ya.
Yaudah deh, gue ikut.
Kalau gitu gue juga ikut lah.
Lu gak usah.
Gimana sih? Gua ikut lu terus.
Pada nggak ke aula, nongkrong di sini udah kayak arisan aja.
Pak, kita kan selebriti SMA Merah Putih.
Jadi mana-mana selebriti datangnya belakangan, Pak.
Sok kamu, Yan.
Mentang-mentang udah lulus.
Yaudah, saya tunggu ya di aula.
Pak, mau diantar nggak, Pak? Diri aja udah biasa sendiri.
Nyokap gue bilang Raya mau kuliah di Bandung juga.
Feeling gue sih ya.
Raya itu mau kuliah di Bandung.
Ya tujuannya buat ngindarin gue.
Biar sama-sama gak satu kuliah di Jakarta.
Tapi malah jadi kayak gini.
Ya kebayang sih.
Kalau gue harus tinggal satu rumah sama Raya.
Kita saling cinta tapi gak bisa saling pacaran.
Terus keputusan lu kira-kira kayak gimana?
Ya berhubung Raya juga mau kuliah di Bandung.
Kayaknya gue aja deh yang ngalah.
Biar gue kuliah di Jakarta aja.
Berat banget urusannya mereka.
Gue sih nggak bisa kebayang, Mon.
Kalian sama-sama cinta.
Tapi nggak bisa bersatu.
Ya mau gimana lagi lah.
Selain gue cuma bisa nerima keadaan ini.
Terus habis ini gue coba untuk ngelupain Raya.
Tapi kalau nanti Raya balik dari Bandung.
Dia mau mudik ke Jakarta, mau ketemu sama abah sama nyokap gue.
Gue nginep rumah lo berdua ya.
Tempat gua, rumah gua selalu terbuka lebar buat lo.
Ntar sore kira-kira lu bisa nggak antar gue ke bengkel Abah?
Gue mau daftar kerja di situ nih.
Lagian juga kayaknya Abah pasti terima lu sih.
Soalnya Om Dudung kan sekarang lagi dirawat di rumah sakit.
Terus bengkel juga sekarang makin rame.
Pasti Abah keteteran sih sama Om Dadang dan Om Diding.
Kalau nggak ada om juga kan, kalau nggak ada lo juga.
Ya feeling gue sih lo pasti diterima lah.
Semoga aja lah ini.
Aduh, si Tuan teh lama banget.
Tapi kira-kira si tuan teh datang apa enggak?
Masalahnya yang nyuruh datangnya kan Surti pembantu.
Kirain tuan teh gak dateng.
Iya, pasti datang lah.
Ada sesuatu hal yang penting yang mau disampaikan sama saya.
Duduk di sini aja.
Surti di bawah aja.
Gini loh, Tuan.
Jangan emosi ya.
Bukan Surti, maksudnya mau memperkeruh suasana di rumah ini.
Atau memperkeruh Tuhan gitu ya.
Apalagi kalau tuan teh sampai emosinya sama Surti gitu loh.
Surti udah lah sekarang gini.
Kamu harus cerita langsung.
jangan muter muter kayak gini
karena saya masih banyak pekerjaan
kalau enggak saya tinggal
Eh, jangan dulu, Tuan.
Kan Surti belum ngomong.
Aduh, duh, duh.
Surti teh dulu pernah.
Pernah bilang kalau nyomud teh gak cinta sama tuan.
Dia teh cuma mau harta tuan.
Nah, terus kalau udah dapet dia mau ditinggalin Tuan gitu loh Tuan.
Surti juga jadi ketawa.
Saya udah dengar semua ini dari Reva.
Jadi cerita ini bukan hal yang baru lagi.
Reva udah cerita.
Kalau memang Mama Adriana itu cuma pura-pura.
Dan Adriana bilang memang benar.
Dia mengatakan bahwa itu dilakukan karena dia ingin bikin Reva kesel.
Itu teh ngomongnya teh serius, Tuan.
Orang ngomongnya juga nyomutnya sampai melotot melotot begitu tuan.
Surti, Surti, itu bukan melotot.
Kamu kan tahu.
Kalau matanya Mama Adriana itu memang belok.
Jadi wajar kalau mau lihatnya kayak begini.
Ah, si tuan mah dibilangin teh.
Justru karena saya percaya kamu.
Maka saya sengaja dari kantor pulang kemari untuk dengerin omongan kamu.
Tapi sekali lagi.
Saya ucapin terima kasih sama kamu.
Kamu udah ngasih informasi buat saya.
Tapi sekarang saya mesti balik ke kantor.
Si tuan ternyata nggak mempan dibilangin sama Surti juga.
Alah, kalau begitu teh gimana tuh caranya?
Nabrak mulu kayak banteng.
Ya kan Bang Amir ganteng.
Bapak makannya kalau jalan tuh pakai rem.
Kalau enggak Bapak kasih lampu rem di belakang Bapak nih.
Emangnya saya angkot kamu pakai ngerem mendadak?
Pas serobot-serobot aja kayak angkot.
Saya enggak, Pak.
Kalau kalian berdua itu nggak perlu ikut tes lagi.
Kalian itu juara kelas.
Tapi kalau mau masuk silakan.